Jadi jangan main ancam-ancam begitu. Kita nih sama, saudara.
Saudara, oleh sebab itu, saudara, saya ingin menegaskan itu kepada Pak Arsul.
Harap jangan dipotong.
Pak Arsul bicara kewenangan.
Menurut Perpres kewenangan Polhukam itu A, B, C, D tidak berwenang mengumumkan.
Saya tanya, apa dilarang mengumumkan?
Kalau tidak berwenang apa dilarang?
Kalau di dalam hukum itu sesuatu yang tidak dilarang itu boleh dilakukan.
Anda dari pesantren nih, saya bacakan dalilnya.
Saya biarkan menjelaskan dulu.
Nanti dulu, nanti dulu. Silakan.
Jadi setiap urusan itu kalau tidak ada larangan boleh, kecuali sampai timbul hukum yang melarang.
Itu pesantren kan?
Dalil di pesantren waktu kecil udah menghafal kayak gini.
Nanti kalau di dalam hukum umum, saya katakan juga sekarang ke Pak Benny.
Pertanyaannya kok seperti polisi.
Begini Pak, kalau seperti
Boleh apa tidak?
Begini kalau substansi.
Boleh apa tidak?
Jawab iya atau tidak?
Kan tidak boleh tanya begitu.
Harus ada konteksnya dong.
Sudah bilang boleh.
Kalau boleh sebutkan pasalnya.
Wong boleh kok harus ada pasalnya.
Kalau boleh itu tidak perlu pasal.
Misalnya saya tanya kepada
Benny, Pak Benny, boleh enggak saya ke kamar mandi sekarang?
Tidak ada, karena boleh.
Kalau dilarang baru ada pasalnya.
Di mana dalilnya?
Nah, sekarang bukan bahasa Arab.
Ini dalam hukum pidana.
Tidak ada satu kesalahan, tidak ada sesuatu yang dilarang itu.
Sampai ada undang-undang yang melarang lebih dulu.
Ini tidak dilarang kok.
Lalu ditanya kayak copet aja.
Jadi ini Pak Mahfud menjawab apa yang diungkapkan oleh Pak Arsul, Pak Arteria.
Nanti habis ini Pak Benny berarti kalau gitu ya.
Iya, tadi sudah.
Iya, Pak Benny yang bertanya sewenang-wenang. Jadi
Sebentar Pak Mahfud.
Supaya dalam rapat ini, apa yang mungkin seminggu terakhir penyampaian di publik.
Dan rapat yang kemarin sudah disampaikan oleh Komisi.

Ini Pak Mahfud menyampaikan juga klarifikasi tentang terkait apa yang sudah teman-teman ungkap. Iya dong.
Jadi berikan ruang Pak Mahfud untuk mengklarifikasi.
Nanti setelah Pak Mahfud menyelesaikan.
Teman-teman silakan untuk menyampaikan hal terkait apa yang disampaikan Pak Mahfud.
Silakan Pak Mahfud.
Saya kira sudah begitu aja.
Karena sering di DPR ini aneh.
Kadang-kala marah-marah gitu.
Nggak tahunya Markus dia.
Marah ke Jaksa Agung.
Nantinya datang ke kantor Kejaksaan Agung titip kasus.
Saya interupsi pimpinan.
Saya kira ini tidak relevan. Silakan, Pak
Apa? Saya kebetulan pimpinan Mahkamah Kehormatan Dewan.
Pak Mahfud.
Apa memang benar ada data yang soal Markus anggota DPR, disampaikan saja sekarang.
Saya sampaikan sekarang. Lanjuti.